Warga Purwosari, Kecamatan Baturaden, Banyumas, Jawa Tengah ini baru.
Saja selesai menjalani masa isolasi mandiri di rumahnya. Sebagai dosen.
Sosiologi, ia bisa merasakan dan mengamati seperti apa.
Sosial, isolasi mandiri.
Juga rawan terlantar karena belum terbangun sistem komunikasi yang baik antara penderita COVID-19 dengan warga sekitar maupun.
Dengan Satgas COVID-19 atau tenaga kesehatan. Saya melihat di beberapa tempat itu masyarakat.
Masyarakat tuh nggak care. Masyarakat justru kadang-kadang mengusir gitu ya. Ada yang lagi isoman,
Malah nang omah bae kon lunga dan sebagainya. Itu nggak bisa seperti itu.
Justru itu kalau melihat ada satu keluarga yang harus menjalani isoman, tetangga-tetangga.
Dekatnya itulah yang harus care. Kalau tetangga dekatnya nggak care, pemerintah yang paling bawah yang harus care. Jangan hanya.
Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Banyumas Sadianto menjelaskan.
Saat ini ada 2.589 yang positif COVID-19.
Dan menjalani isolasi mandiri di Banyumas.
Kondisi ini justru rawan terjadi penyebaran virus corona.
Pasalnya, mereka yang melakukan isolasi mandiri.
Tidak mendapatkan pengawasan.
Sehingga rawan bersinggungan dengan warga.
Lemahnya pengawasan terhadap penderita COVID-19.
Yang melakukan isolasi mandiri.
Disebabkan kurangnya tenaga yang melakukan pengawasan.
Terutama tenaga kesehatan.
Kita kan punya bidan desa ya.
Punya bidan desa di setiap desa.
Kemudian tenaga puskesmas juga.
Memang karena lonjakan yang luar biasa.
Ya, pekerjanya juga.
Yang lain banyak.
Tetap harus melayani pasien umum yang biasa.
Ibu hamil dan lain-lain lah.
Stunting, TB itu memang menjadi beban luar biasa.
Teman-teman di puskesmas.
Untuk mengatasi masalah ini,
Pemerintah Kabupaten Banyumas telah menyiapkan rencana.
Pembentukan rumah karantina di tingkat desa.
Agar seluruh penderita COVID-19 yang saat ini.
Masih menjalani isolasi mandiri.
Hal itu akan memudahkan untuk pengawasan dan pemberian.
Bantuan makanan maupun obat-obatan serta vitamin.
Sampai saat ini jumlah yang meninggal dunia akibat positif.
COVID-19 di Banyumas sebanyak 1.013 jiwa.
Khusus bulan Juni, jumlah yang meninggal 100.
Dan di bulan Juli yang meninggal sudah mencapai 311 jiwa.
Di Banyumas saat ini tersedia 16 rumah sakit.
Dan rumah sakit darurat, serta 6 rumah karantina.
Keberadaan rumah karantina akan ditambah di setiap desa.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.